Makasih ya.
Biasa lah, masalah duit.
Ya elah, bukan cuma lu, Rud. Gua juga sama.
Gua aja nih mau pulang kampung.
Sampai nggak jadi karena gua nggak punya duit.
Kita bisa dapat duit banyak.
Sekarang tuh zaman udah edan.
Nyari duit susahnya minta ampun.
Pak. Ayo, ayo, ayo, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Dulu, jangan dimiringin dulu. Pak Ustadz, jenazahnya nggak bisa dimiringin ke kanan,
Tetap nggak bisa, Pak Ustadz.
Ya udah Pak, coba sekali lagi Pak.
Sebenarnya ada apa?
Apa yang terjadi dengan Pak Rudi ini, Bu?
Bisa Ibu ceritakan, Bu?
Mungkin ini balasan dari apa yang pernah dilakukan oleh suami saya selama hidupnya.
Keluar kamu.
Udah 2 bulan kamu belum bayar.
Sampai sekarang nggak ada berita.
Begitu saya dapat uang,
Kalau perlu saya bayar double ya, Bu ya.
2 bulan aja nunggak.
Mau bayar 5 bulan segala.
saya benar bu ya

saya benar bu ya aku mau bayar dua bulan aja
Kalau proyek ini selesai, saya akan dapat bonus.
Saya kasih kamu waktu 1 bulan.
Kalau sampai satu bulan ini meleset,
Saya usir keluarga kamu dari kontrakan ini.
Pok, saya mau ambil ini dulu, Pok.
Eh, kebeneran lu, Rut.
Bayar utang lu, udah numpuk nih.
Kalau buat bayar utang.
Saya belum ada uang, Pok.
Gue kagak mau tahu.
Utang lu harus bayar.
Hari ini aja ya, Pok, saya boleh ngambil makanan.
Anak bini lu aja suruh ngutang sini mulu.
Ke mana lagi aku harus cari rezeki untuk anak dan juga istriku?
Kok nangis? Ada masalah?
Yaudah yuk kita ngobrol di dalam aja yuk.
Nggak usah, Mbak.
Oh ya udah duduk sini. Yuk.
Kak, aku datang ke sini.
Aku mau pinjam uang sama.
Kontrakan satu bulan sama.
Sekolahnya Mia, Kak.
Mbak mau nagih yang 500 ribu.
Kemarin sama kamu.
Sekarang kamu malah mau.
Kakak nggak mau pinjemin sama kamu.
Memang lagi banyak kebutuhan.
Jadi kakak nggak bisa pinjemin sama kamu lagi.
Rudi, batanya bawa sini semua.
Iya Pak, bentar Pak.
Cepat! Iya, Pak.
Pokoknya saya nggak mau Anda ada di sini lagi.
Rudi, bisa kerja
Enggak? Maaf, Pak. Saya nggak sengaja.
Pokoknya sekarang uang gajianmu saya potong.
Mas Rudi yang sabar.
Ini tuh cobaan.
Terima kasih banyak ya.
Ibu dapat pinjaman dari Kak Rini.
Kak Ririnya lagi banyak kebutuhan.
Bapak mau pergi dulu ke rumah teman Bapak ya.
Ada objekan sampingan.
Ibu doain ya.
Semoga memang ini.
Aku berangkat ya.
Bukan cuma lu, Rud.
Gua juga sama.
Gua aja nih mau pulang kampung sampai nggak jadi.
Karena gue nggak punya duit.
Gimana caranya kita bisa dapat duit banyak?
Sekarang tuh zaman udah edan.
Nyari duit susahnya minta ampun.
Gue udah capek.
Kalau udah kepepet butuh duit, gue mau minjem.
Yang ada gue malah dihina.
Lu kalau mau kaya cepet, lu pakai jalan pintas lah.
Pu hai.
Kabur.

Ketenanganku.
Kok makannya cepet banget kayak orang kesurupan?
Lo tuh bawel ya?
Emang kalau gue mau makan banyak kenapa?
Lo dapet duit belanja dari mana kalau bukan dari gue?
Maaf, Mas, bukan masalah Mas makan banyak aku ngelarang, bukan.
Tapi aneh aja kayak.
Kemas tuh makanya ada yang nemenin.
Habisnya cepet banget, Mas.
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
Aku
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
Apa?
Mak.
Maksud
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya
mas tuh makannya